Polisi telah melakukan rekonstruksi pembunuhan terhadap Cik Tuti Iin Puspita.
Yang jasadnya ditemukan di dalam lemari kamar kosnya di kawasan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Jumat siang, penyidik Polres Metro Jakarta Selatan menggelar reka ulang adegan pembunuhan Cik Tuti Iin Puspita.
Dua tersangka pembunuh, NR dan Y yang merupakan pasangan kekasih, dihadirkan di lokasi kejadian.
Menurut Kapolres Metro Jakarta Selatan Kombes Indra Jafar,
Rekonstruksi ini mengungkapkan peran masing-masing tersangka.
Pembunuhan ini dipicu masalah uang tip karaoke sebesar 1,8 juta rupiah untuk NR yang dititipkan kepada korban.
Namun dalam pengakuan tersangka, korban hanya memberikan uang senilai Rp500.000.
Dilansir dari cnnindonesia.com, untuk mendalami penyidikan,
Kini polisi akan mencari uang pria pemberi uang tip tersebut.
Kasus pembunuhan terhadap Cik Tuti terjadi pada Selasa sore kemarin.
Saat jasadnya ditemukan tersimpan dalam lemari pakaian di kamar kosnya.
Jasad korban pertama kali ditemukan oleh seorang asisten rumah tangga yang bekerja di rumah kos.
Jalan Mampang Prapatan 8, Jakarta Selatan tersebut.
Setelah mencium bau busuk di dalam kamar korban,
Ia dan petugas keamanan kos langsung membuka paksa kamar yang terkunci.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Arief Kurniawan.
Di Mapolda Metro Jaya Jakarta.
Selamat siang, Arief.
Arief, setelah reka ulang kejadian ini dilakukan atau dilaksanakan pada Jumat kemarin,
Apa informasi terbaru terkait penyidikan kasus ini?
Ya, selamat siang Fani.
Memang kemarin Polres Metro Jakarta Selatan sudah melakukan rekonstruksi.
Terkait pembunuhan Cik Tuti In Puspita di kos-kosannya.
Di Jalan Senang, Tegal Perapatan, Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Dan tadi Kapolres Jakarta Selatan.
Kombes Polisi Indra Jafar menyampaikan memang ada beberapa fakta baru.
Dari hasil rekonstruksi kemarin.
Dan juga penyidikan yang dilakukan oleh pihak penyidik sampai dengan tadi malam.
Dan fakta baru adalah dari pihak penyidik nanti akan memeriksa pihak aplikator.
Pihak aplikator ini adalah pihak ojek online yang biasa digunakan oleh korban.
Dan juga pelaku yang berinisial NR yaitu Nisa Regina.
Karena dari pemeriksaan terhadap aplikator ini.
Penyidik ingin mengetahui.
Apakah betul korban dan juga pelaku NR ini sebelumnya memang diminta untuk menemani sejumlah tamu.
Di suatu karaoke di lokasi yang ada di daerah Jakarta.
Dan ini perlu dilakukan karena penyidik ingin menggali konstruksi dari kasus ini.
Mulai dari sebelum terjadinya pembunuhan.
Sampai dengan terjadi eksekusi.
Hingga akhirnya pelaku melarikan diri.
Sehingga akhirnya bisa ditangkap di perbatasan.
Di Provinsi Jambi.
Dan rencananya memang pihak aplikator ini akan dimintai keterangan untuk memastikan.
Ke manakah tujuan dari korban dan juga pelaku NR ini, ke lokasi mana tempat karaoke-nya.
Dan dari perkembangan penyidikan yang dilakukan sampai dengan tadi malam.
Kapolres Jakarta Selatan Kombes Pol Indra Jafar mengatakan.
Hingga malam tadi memang pelaku masih belum mau mengaku.
Menjelaskan cerita detail kejadian sehari sebelumnya.
Peristiwa pembunuhan terjadi.
Pelaku masih mengelak jika menyebutkan bahwa memang Nisa Regina.
Salah satu pelaku ini.
Memang diajak untuk menemani sejumlah tamu di salah satu karaoke yang berada di daerah Jakarta.
Dan tadi juga Kapolres Metro Jakarta Selatan Indra Jafar mengatakan.
Pihak penyidik sudah mengantongi dua terduga saksi kunci.
Karena memang diketahui pada malam Minggu sebelum terjadi pembunuhan itu.
Pelaku Nisa Regina.
Dan satu saksi kunci ini memang bertugas untuk menemani tamu yang memang dijanjikan uang sebesar 1,8 juta rupiah.
Dan berikut pernyataan lengkap dari Kapolres Metro Jakarta Selatan.
Kombes Pol Indra Jafar terkait update penyidikan.
Karena dari pelaku belum mengaku.
Sehingga kita coba nyari alat-alat bukti yang ada.
Kemudian kita coba nanti cocokkan dengan.
Kendaraan umum yang digunakan oleh mereka.
Beberapa fakta baru ya.
Memang untuk merangkai suatu cerita latar belakang ini sampai terjadi kejadian itu.
Ini masih ada beberapa yang simpang siur.
Sehingga kita harus memastikan yang mana yang benar yang mereka lakukan.
Ya, saksi kunci sekarang lagi kita cari.
Sudah ada beberapa nama yang sudah kita kantongi untuk kita panggil.
Ada dua nama yang sudah kita kantongi untuk kita panggil.
Yang keluar pada saat malam minggu itu.
Ya, memang saksi kunci ini perlu dimintai keterangan.
Karena memang saksi kunci ini untuk mengetahui pasti.
Apakah betul uang 1,8 juta rupiah itu memang dijanjikan tamu kepada pelaku Nisa Regina?
Karena memang dari perkembangan kasus ini salah satu motif atau alasan pelaku membunuh.
Korban Cik Iin Puspita adalah karena uang fee sebesar 1,8 juta rupiah tidak diberikan sepenuhnya kepada pelaku.
Dari pengakuan pelaku Nisa Regina dan juga Yustian,
Korban itu hanya memberikan Rp500.000.
Padahal sebelumnya pelaku dijanjikan oleh korban akan diberikan uang tips senilai 1,8 juta rupiah.
Dan tentunya ini perlu diklarifikasi lebih lanjut.
Mana sih yang sebetulnya yang betul?
Apakah memang dari korban menjanjikan satu

Itu harus dibagi tiga antara korban, Nisa Regina dan juga saksi kunci.
Dan selain akan memeriksa saksi kunci,
Dari pihak penyidik juga akan memeriksa para tamu yang ditemani oleh ketiga wanita tersebut.
Tamu-tamu ini nanti akan dimintai keterangan.
Apakah betul uang tip tersebut memang diberikan kepada sepenuhnya.
Diberikan kepada pelaku atau memang untuk dibagi bertiga.

Juga Kombes Pol Indra Jafar memastikan bahwa salah satu alasan pelaku Yustian memukul kepala korban Cik Tuti Iin Puspita.
Semata-mata karena spontan emosi akibat cekcok di antara mereka bertiga pada saat kedua pelaku menunggu korban di tempat kos-kosannya.
Karena pada saat itu terjadi cekcok dan terlibat emosi yang cukup tinggi.
Akhirnya tanpa sadar pelaku Yustian menghantamkan palu ke kepala korban.
Dan akhirnya korban tewas karena kehabisan darah.
dan akhirnya korban tewas karena kehabisan daya

demikian yang dapat disampaikan fani
Lalu Arief, tadi Kombes Pol Indra Jafar menyebutkan akan memanggil saksi kunci begitu terkait kasus ini.
Kira-kira kapan akan dipanggil saksi kunci ini, Arief?
kira kira kapan akan dipanggil saksi kunci ini arief
Ya, memang dari pernyataan Kombes Pol Indra Jafar.
Pihak kepolisian sudah mengantongi dua terduga nama saksi kunci.
Dan dua nama ini tinggal dipilih saja salah satunya siapa saksi kuncinya.
Dan mungkin dalam waktu yang tidak terlalu lama, mungkin dalam pekan depan.
Saksi kunci sudah bisa dimintai keterangan.
Baik, terima kasih Arief Kurniawan atas laporan langsung Anda.